Terus kata dokter, sinar matahari itu bagus sekali buat kesehatan.
Apalagi buat kalian, kalian berjemur supaya cepat sembuh ya.
Iya mas, sinar matahari memang bagus banget.
Jadi anget kan, enak kan?
Ya udah, siap ya kita ya mau berjemur sambil stretching stretching olahraga ringan.
Kamu baru di perusahaan saya?
Dulu sebelum di sini sempat di perusahaan mana aja?
PT Kusuma Bakti, PT Ganesa, PT Katulistiwa. Baru itu aja sih, Pak.
Gak ada nama perusahaan Om Irfan.
Terima kasih banyak ya.
Baik, Pak, saya permisi, Pak.
Terima kasih ya.
Iya Pak, ada apa saya dipanggil Pak?
Ya, Pak Karyadi.
Nggak ada apa-apa sebenarnya.
Saya cuman ya ingin menanyakan kabar Bapak.
Bagaimana kabar bapak dan istri?
Alhamdulillah sehat, Pak.
Alhamdulillah sehat ya.
Ya sudah kalau begitu.
Baik, kalau gitu saya pamit dulu, Pak.
Eric. Gak mungkin Pak Adi.
Yang pertama, dia udah tua.
Dan dia juga udah lama kerja di sini.
Kamu pernah melamar di perusahaan PT Adi Cipta Mandiri?
Tapi saya nggak diterima, Pak.
Yang masuk malah saudaranya HRD.
KKN banget, Pak.
Kenal dengan Pak Irfan ya?
Ya enggak lah, Pak.
Kalau kenal pasti saya langsung terima.
Ini boro-boro, Pak.
Apa Adi yang dimaksud itu Adi ini sama Om Irfan ya?
Gue tandai dulu dah.
Saya mau dipecat ya, Pak?
Saya tulang punggung keluarga saya, Pak.
Saya yang sekolahin adik saya.
Itu bukan untuk memecat Anda.
Ada yang mau saya tanyakan.
Kenal dengan Irfan?
Irfan siapa ya, Pak?
Enggak, pertanyaan saya kenal atau tidak.
Ya sudah, boleh keluar.
Terima kasih, Pak.
Nggak kenal, Pak.
saya gak kenal pak
kenal tidak dengan namanya
Pak Irfan Adicipta. Saya nggak kenal, Pak.
Kenapa semua orang yang gue tanya gak ada yang kenal sama Om Irfan?
Selamat pagi, Pak. Selamat pagi, Pak. Selamat datang, Pak Irfan.
Untuk hari ini.
Saya minta restoran ini close.
Saya cuma terima satu orang tamu.
Tolong tunggu orang di depan, kasih tahu saya kalau udah datang.
Hari ini saya mentaruhkan semuanya.
Saya nggak tahu apakah Randy akan percaya sama cerita saya.
Atau justru malah balik menceritakan semuanya ke Aldebaran.
Gimana? Udah minum obatnya?
Yaudah kalau gitu sekarang kamu ganti baju.
Ganti baju ya, ganti baju olahraga.
Katanya Rena mau ketemu sama mama.
Yaudah kalau gitu sekarang ganti baju.
Udah pintar, good girl.
Udah kalau gitu ganti baju ya, bantuin Rena ganti baju olahraga.
Bajunya di kamar kamu kan? Nih. Ganti.
Ganti baju kita, yuk.
Adalah Rosa Alfahri.
Enggak.
Ini nggak mungkin sih.
Saya nggak percaya.
Ini pasti salah.
Saya tahu dan kenal Bu Rosa seperti apa.
Emangnya dia seperti apa?
Bu Rosa orangnya baik.
Rasanya nggak mungkin kalau Bu Rosa nyuruh orang untuk melakukan hal sebejat itu.
Gak mungkin.
amat jelasin bang
dia marked ada manggung
Bukan bukti.
Yang kuat. Kebetulan waktu itu.
Menaruh kamera tersembunyi di saat.

Di sini dulu, di sini.
Ingat ya, kalian jangan deket-deket dulu.
Terus kata dokter, sinar matahari itu bagus sekali buat kesehatan.
Apalagi buat kalian.
Kalian berjemur supaya cepat sembuh ya.
Sinar matahari memang bagus banget.
Jadi anget kan, enak kan?
Ya udah, siap ya.
Kita ya mau berjemur sambil stretching-stretching olahraga ringan.
Ya udah, mama juga nggak ini kok, nggak bakalan berat-berat juga.
Semampunya kamu ya.
Yang penting jemurannya itu ya.
Sus Mirna juga loh ikutan.
Pelan-pelan ke atas.
Lepaskan ke samping.
Terus rentangkan.
Tarik nafas dalam-dalam.
Ya, sambil jemuran, olahraga.
came yawei mike nama ke satu malam
Di sini ya.
Biar cepet sembuh, biar bisa main-main lagi, semangat.
Orang-orang yang tadi gue tanya belum bisa kasih jawaban buat gue.
Gimana caranya supaya gue bisa dapetin bukti?
Kalau Om Irfan ada sangkut pautnya dengan semua ini ya.
Enggak, Om. Enggak. Ini pasti ada yang salah, Om.
Bu Rosa bukan orang seperti itu, Om.
Saya paham kalau kamu belum bisa percaya.
Saya pun juga.
Awalnya nggak percaya.
Tapi saya sudah ngumpulin bukti-bukti yang kuat.
Jadi untuk sementara waktu.
Saya minta tolong sama kamu untuk merahasiakan ini semua.
Tolong jangan cerita ke siapa pun.
Kepada keluarga Alfahri.
Coba saya telepon Randy.
Kamu tolong ke kantor sekarang ya.
Saya butuh kamu, saya mau bicara.
Maaf, tapi saya harus ke kantor sekarang juga.
Pak Al butuh saya.
Tolong rahasiakan ini dari Aldebaran.
Saya nggak mau merusak hubungan saya, Andin, dan keluarga Alfahri.
Sampai saya benar-benar punya bukti yang kuat.
Ini berat buat saya.
Sama-sama.